Sementara itu mantan Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah sekaligus Ketua Juru Bicara BPN Prabowo Sandi Dahnil Anzar Simanjuntak.
Juga memenuhi panggilan penyidik di Treskrim Suspolda Metro Jaya pada Kamis pagi.
Ia diperiksa selama 4 jam terkait dugaan korupsi dana Kemah Pemuda Islam yang dananya juga sudah dikembalikan oleh Daniel.
Ini bagian dari rintikan-rintikan hujan kriminalisasi atau serangan-serangan terhadap orang-orang yang memang tidak menyenangkan.
Tidak mengenakan atau mengganggu estabilisasi satu rejim politik atau rejim kekuasaan.
Bukan soal karena dia ada di juru bicara 02, tapi memang sebelumnya punya satu catatan panjang.
bagaimana kita bisa menghubungi dia dengan kekuasaan yang sangat penting
Daniel ini mengkritik negara dalam konteks atau terutama ya dalam soal-soal penegakan hukum di bidang pemberantasan korupsi.